Pada bulan Mei kemarin, kami sudah berhasil menambah sekitar 42.
Jadi saat ini ada 120.104 ya, tempat tidur kita berhasil nambah.
Jadi hampir 40.000 di bulan Mei.
Padahal di bulan Februari kita hanya punya sekitar 60 ribu tempat tidur.
Ini tentu saja bisa terwujud berkat kerjasama, dukungan yang kuat kami dari Kementerian Kesehatan.
Dari jajaran kesehatan terhadap pekerjasama dari pemerintah daerah maupun TNI Polri ya.
Yang bahu-membahu, sinergi, maupun juga BUMN dalam hal ini Pertamina.
Yang dengan anak perusahaannya Pertamedika ini berusaha untuk menambah tempat tidur secara cepat.
Sehingga kita berharap bisa apa istilahnya memberikan pelayanan terbaik masyarakat.
Namun sekali lagi Bapak Ibu semua,
Kami ini garda terakhir ya.
Jangan berpikir gimana kami istilahnya menambah tempat tidur.
Tapi berpikirlah gimana Bapak Ibu bisa melaksanakan atau mengikuti peraturan pemerintah terkait dengan PPKM.
Sehingga tidak bertambah lagi korban istilah akibat pandemi COVID ini.